Ke mana perginya Paman Argadana?
Sebaiknya aku menggunakan jurus penaruh.
Uluh, eta barudak teh meuni gancang pisan nya ngejarna.
Uluh, dicari cara ya Nyi Iroh ya.
Puas ya, rasakeun sia.
Tah, matak oge di handap wae nya, di bawah saja.
Tidak usah naik-naik mengejar Nyi Iroh.
Andaikan sepertinya anak buahmu tidak akan mudah untuk naik ke atas bukit.
Tenang saja, aku sudah biasa menghadapi taktik perang seperti ini.
Prajurit, ambil jalan memutar di sana.
Yang lainnya tetap berjaga di sini.
Lalu, bagaimana dengan kita?
Kita naik ke bukit di atas sana.
Waraka. Jangan pernah.

kita titik ke siang relatives
Sekarang aku akan.
Sudah tidak bisa.
Lagi mengandalkan manusia harimaumu ini lagi.
Karena dia sudah tidak berdaya.
Tahan dulu seranganmu, Waraka.
Berikan aku kesempatan terlebih dahulu.
Untuk memberikan makanan ini.
Kepada orang yang sedang sakit di dalam sana.
Aku akan menyiksamu terlebih dahulu.
Hingga kau mati menderita.
aku akan mengusahamu terlebih dahulu

Aku
Mengapa ia ingin
Menyerang Siliwangi.
Aku tidak peduli siapa orang itu.
Tapi aku bisa mengambil kesempatan.
Untuk membinasakan Siliwangi.
Kalian jangan kabur.
Kembali ke posisi kalian masing-masing.
Allah selalu bersama kita.
Kalian jangan takut.
Aku akan membalaskan dendam ayahanda.
Sadarlah, kau juga keluarga Pajajaran. Kita ini bersaudara. Hentikan bicaramu, Nimas. Sekarang pada saat kalian lemah, kalian mengaku saudara denganku.
Apa kamu tidak berpikir pada saat anak-anakmu melemparku ke dalam jurang?
Apa mereka menganggapku saudara?
Sekarang aku tanya satu hal. Di mana kakakku Argadana?
Paman Argadana sudah tewas.
Dia terus mengejarku. Aku harus dapat meloloskan diri dari kejarannya.
Berhentilah, Paman. Aku tidak akan pernah melepaskan.
aku akan mengejarmu
Ke mana perginya Paman?
Argadana.
Sebaiknya aku menggunakan jurus penerawangan.
Aku harus melakukan sesuatu.
Untuk menutup mata batin bocah itu.
Aku yakin bocah itu tidak akan dapat menemukan.
Aku.
Siapa bilang, Paman? Aku tidak bisa menemukan.
aku akan menemukanmu